Raharjo. Polisi telah menurunkan tim untuk menyelidiki dan mengamankan lokasi kejadian.
Untuk kejadian pada pagi hari ini, ya ada insiden di kediaman tempat Bapak Agus sama Bapak Laode. Ya. Kejadian tersebut benar terjadi hari ini. Ya. Saat ini Polda Metro sedang membentuk tim, tentunya akan di-backup oleh Mabes Polri dalam ini Densus 88.
Akan segera mungkin mengungkap peristiwa yang terjadi di kediaman Bapak Agus maupun Bapak Laode.
Jadi itu yang perlu saya sampaikan kepada teman-teman media.
Berikan kesempatan kepada tim yang saat ini sudah dibentuk.
Tentunya dengan dibantu oleh Densus 88.
Segera mungkin untuk dapat mengungkap kasus tersebut.
Kronologinya gimana? Kronologisnya, Pak? Densus 88 sudah memiliki pengalaman dalam mengungkap berbagai kasus.
Peristiwa yang terkait menyangkut masalah bahan peledak.
Ya, dia sudah memiliki kompetensi yang cukup lengkap.
Oleh karena itu tugasnya dari Densus membackup tim yang sudah dibentuk oleh Bapak Kapolda Metro Jaya.
Saat ini sedang melakukan olah TKP, menganalisa alat bukti.
Baru tim ini nanti akan bekerja secara maksimal.
Sementara saya sampaikan itu dulu rekan-rekan.
Nanti keterangan lebih lanjut, ya nanti Pak Argo akan menyampaikan.
Saat ini berikan kesempatan kepada tim untuk bekerja dulu.
Pak, mungkin kronologis ada apa yang ditemukan di lokasi?
Beberapa alat, beberapa barang bukti yang diketemukan berupa pecahan-pecahan botol itu sedang dianalisa.
Kemudian ada bekas asap, api itu sedang dianalisa oleh tim laboratorium forensik.
Teror bom terjadi di